Banjir pasang laut atau rob masih terjadi di Kali Adem, Jakarta Utara.
Hal yang sama juga dirasakan warga yang tinggal di pesisir pantai Surabaya.
Warga bahkan harus membuat tanggul agar air tidak masuk ke rumah mereka.
Rob ini terjadi akibat supermoon yang terjadi awal tahun ini.
Selain informasi ini kami hadirkan juga informasi lain dari tanah air dan mancanegara.
Saya Putri Ayu Ningtyas. Anda menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Fenomena supermoon yang terjadi di tanah air membuat rob melanda wilayah utara Jakarta.
Ketinggian air sekitar 20 cm dan terus meninggi di kawasan Dermaga Kaliadem Muara Angke, Jakarta Utara.
Akibat rob ini banyak pedagang mengaku merugi.
ketinggian air yang terjadi di tanah air membuat rop masih terjadi di kawasan dermaga kaliadem muara angke jakarta utara
Fenomena supermoon yang terjadi pada 2 Januari kemarin berdampak pada naiknya air laut di wilayah pesisir utara Jakarta.
Rabu siang, ketinggian air laut yang masuk wilayah pemukiman warga mencapai 20 hingga 25 cm.
Diperkirakan hingga sore ketinggian air akan terus meningkat lantaran arus air dari laut masih kencang.
Udah dari tanggal 1.
Pas tahun baru, pas air tinggi.
Ini kan sebenarnya rangkaiannya masih panjang.
Kalau kemarin kita lihat bulan Desember 2017 awal bulan juga sempat supermoon ya Bu ya.
Itu dampaknya juga tinggi juga?
Dampaknya tinggi juga, tapi nggak setinggi sekarang.
Nggak ada pemberitahuan, nggak ada apa.
Di sini nggak ada pemberitahuan.
Soalnya di sini nggak ada lingkungan RT.
Yang ada ketua RT, ketua lingkungan, sama ketua sesepuh sini.
Jadi kalau menghadapi situasi-situasi seperti ini, apa yang biasa dilakukan warga? Pasrah aja.
Ya, kita pasrah aja.
Yang penting lillahi ta'ala ya.
Itu kita pasrah sama Allah.
Rob di sekitar dermaga Kaliadem ini ternyata juga berdampak pada penghasilan para pedagang.
Marinah mengaku pendapatannya turun drastis saat rob terjadi.
Kalau nggak banjir ya 700 mah dapat.
Kalau kan ramenya hari Minggu, Sabtu Minggu.
Kalau Minggu mendapat 2 juta, Sabtu dapat 2 juta.
Kalau lagi banjir gini?
Kalau banjir ini nggak dapat.
Belum ada orang beli, sembarang pagi, nggak mau.
Ibu, kalau kondisi seperti ini, Ibu tinggalnya kan di sini juga ya?
Iya, iya, di sini.
Tidurnya di sini.
Pasti mengganggu aktivitas Ibu ya, ke mana-mana repot.
Iya, repot-repotnya banjir.
Mau belanja nggak bisa.
Mau ini mau ke sono kemarin nggak bisa.
Takut kebanjiran ini kulkas-kulkasnya.
Jadi saya di rumah aja.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG melansir fenomena supermoon kembali akan terjadi pada akhir Januari ini.
Warga di pesisir utara Jakarta pun diminta waspada karena dampak rob masih akan terjadi antara tanggal 1 sampai 4 Januari 18 dan 29 Januari hingga 2 Februari 2018.
Miladia Rahma, Jakarta.
Juga terjadi di wilayah pesisir pantai Surabaya, banjir.
Nelayan di Desa.
Kembangan dan Cupat, Kelurahan.
Kedung Cowek, Kecamatan Bulak.
Surabaya. Genangan air laut masuk ke permukiman yang dihuni sekitar 300 kepala.
Keluarga ini pada tengah malam. Meski tak sampai masuk ke dalam rumah,
Dan menggerus tembok rumah.
Untuk mencegah kerusakan yang lebih parah,
Warga di dua kampung ini menumpuk batu sebagai pembatas.
Agar air laut dan ombak tidak langsung menghantam rumah.
Banjirop juga mengganggu aktivitas para nelayan.
Mereka mengaku penghasilan turun hingga 50%.
Dari Rp100.000 menjadi Rp50.000 per hari.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid di Jakarta.
Dan Eka Rima di Surabaya.
Kami ajak Anda ke Silvano dulu di Jakarta.
Vano, yang terkini seperti apa kondisi di Kali Adem saat ini?
Vano, seperti apa kondisi terkini di Kaliadem?
Putri, saya kurang dengar suara Anda.
Karena mungkin ada gangguan telekomunikasi di sini.
Tetapi kalau bisa saya laporkan dari Muara Angke.
Daerah sekitar Jakarta Utara ini.
Banjir rob atau genangan air sudah mulai surut.
Sejak pukul 2 siang tadi, tetapi secara perlahan-lahan.
Di beberapa wilayah seperti di Pelabuhan Kaliadem.
Ini juga sudah surut termasuk di area parkirannya.
Kalau misal kita lihat beberapa jam yang lalu.
Kita pantau terus, air ini juga sudah mulai surut.
Tetapi berbeda jika dibandingkan dengan daerah permukiman.
Yang jaraknya juga tidak jauh dari.
Pelabuhan Kali Adem.
Di belakang saya ini adalah jajaran permukiman.
Yang ada di Jakarta Utara, termasuk salah satu area.
Yang terdampak rob sampai sekarang belum surut.
Meskipun masih sekitar 1 cm sampai dengan 5 cm.
Genangan air yang ada di sana.
Tetapi perlu diwaspadai bagi warga di sini.
Menurut cerita beberapa orang yang mengalami banjirop.
Selama 4 hari terakhir ini bahwa sebenarnya hari inilah.
Yang termasuk tertinggi.
Jika dibandingkan dengan hari-hari lainnya.
Dalam tingkat ketinggian air yang menggenangi daerah daratan.
Di sekitar wilayah pesisir Jakarta Utara.
Sementara kalau misal kita lihat catatan dari LAPAN.
Sempat memetakan tahun 2012 lalu bahwa sekitar 1.500 hektare.
Area pesisir Jakarta Utara ini terdampak rob.
Sementara kalau misal seperti permukiman di belakang saya ini.
Ini termasuk sekitar 500.
Hektare yang terdampak rob di pesisir utara Jakarta.
Kalau misalnya kita kaitkan lagi, ini belum termasuk data terbaru tahun 2018 ini.
Ketika permukaan tanah juga mengalami penurunan di Jakarta.
Rata-rata sekitar 10 inci.
Sementara permukaan air laut secara global juga meningkat.
Artinya bahwa ada data-data yang belum lengkap sampai dengan 2018 ini.
Tentang pemetaan wilayah yang terdampak banjirop.
Sementara kalau saya pantau.
Di daerah pesisir turunnya permukaan air tanah ini.
Tidak lagi dikarenakan penggunaan air tanah yang berlebihan.
Sehingga muka air tanah turun karena terdapat rongga di dalam tanah.
Sementara kalau misal di Jakarta Utara termasuk di permukiman belakang saya ini.
Menggunakan air bukan lagi air tanah, tetapi justru menggunakan air.
Atau membeli air yang setiap hari berkeliling di sini.
Nah, untuk antisipasi rob yang akan terjadi besok,
Setidaknya ada beberapa orang.
Atau beberapa rumah yang sudah menyelamatkan barang-barang elektronik.
Sehingga ketika rob terjadi dan menggenangi area di sekitar wilayah mereka.
Ini juga sudah mulai bisa diantisipasi.
Sementara kalau misalnya kita melihat fenomena supermoon.
Sampai dengan beberapa hari ke depan.
Belum ada prediksi lagi selanjutnya tentang operasional segala kegiatan yang ada di.
Tadi saya juga sempat memantau bahwa petugas kebersihan di sini.
Masih melaut untuk memungut sampah laut yang ada di pesisir sini.
Berarti sampai dengan saat ini dampak rob selain berdampak pada ekonomi di wilayah sekitar Muara Angke.
Namun tidak terlalu berdampak pada petugas kebersihan yang setiap harinya memungut sampah yang keluar dari muara sungai.
Berikutnya kami ajak Anda ke Surabaya.
Ada Eka Rima di sana.
Rima, kalau di wilayah Kaliadem, Jakarta Utara, rob menjadi sesuatu yang dianggap biasa.
Bagaimana dengan di Surabaya?
Sudahkah ada antisipasi dari pemerintah Kota Surabaya?
Ya Putri, selamat sore.
Sejak 31 Desember lalu dan hingga 1 Januari memang kondisi banjirop terjadi di beberapa wilayah di kota Surabaya.
untuk tadi malam saja bmkg wilayah tersebut yang terjadi di beberapa wilayah di kota surabaya

Pada pukul 9 malam sampai pukul 3 dini hari terjadi banjir di wilayah Kalimas Tanjung Perak.
Begitu juga di beberapa titik yang lainnya termasuk di wilayah Bula, ya ini di sekitar Kampung Nambangan.
Kemudian juga di Kampung Cupat juga terjadi banjirop yang terjadi.
Untuk situasi tersebut pastinya sudah ada antisipasi dari pemerintah Kota Surabaya jika terjadi kerusakan infrastruktur.
Atau juga terjadi hal-hal yang tidak diinginkan akibat banjirop.
Apalagi yang disertai dengan ombak yang cukup kencang.
Bersama saya sudah ada Ketua RW 3 yang merupakan otoritas wilayah Kampung Cupat dan juga Kampung Nambangan.
Ya Pak, saya dengar informasi ada sempat terjadi banjir pada tanggal 31 dan tanggal 1.
Itu dampaknya pada berapa warga, kemudian apa saja yang sudah mengalami kerusakan?
Kalau masalah kerusakan yaitu kemarin ada yang tenggelam, yaitu empat perahu yaitu tenggelam.
Masalah infrastruktur dari rumah biasanya rumahnya itu banyak yang tergusur.
Air sama pasirnya itu keluar dari pondasi-pondasi pada sini rumahnya, jadi gitu.
Kalau infrastrukturnya tergantung dari kekuatan dari gang-gang itu yang rusak-rusak itu biasanya itu.
Tapi segenap dari pemerintah kota sudah kita siapkan, yaitu kita sudah melaporkan ke Dinas Perikanan dan Pertanian dan.
112. Dan sudah ada tanggapan, Pak, sejauh ini?
Masih belum ada tanggapan dari pemerintah Kota Surabaya termasuk 112.
Harapannya seperti apa, Pak? Kemudian biasanya untuk mengatasi situasi seperti ini apa yang dilakukan?
Yang pasti kita mengharapkan adalah tanggul dari pemecah ombak, yaitu kadarnya yaitu 25 dari bibir pantai, itu ada tanggulnya.
Mintanya warga dari situ.
Tetapi nanti ada rembukan dari pihak kecamatan atau pihak kelurahan.
Bisa rembuk dengan warga nelayan.

Beberapa hari terakhir ini sempat terjadi luapan air laut, Pak ya?
Ya benar, untungnya itu tidak terjadi dibarengi dengan angin kencang.
Sumpama kalau terjadi angin kencang waktu itu, waktu tanggal 31, itu mungkin ya parah, lebih parah.
Masalahnya robnya sangat tinggi gitu.
Terima kasih, semoga segera ada tanggapan dari pemerintah Kota Surabaya.
Dan Putri, memang situasi ini diperkirakan oleh BMKG masih
Akan tetap terjadi hingga 4 Januari esok.
Malam dini hari biasanya BMKG langsung melakukan pemantauan ke sejumlah titik.
Terjadi luapan air laut tersebut.
Memang Surabaya memiliki beberapa pesisir, yakni
Yang ada di tempat saya berada saat ini.
Di Kecamatan Dupak, kemudian juga ada di wilayah Tanjung Perak juga.
Kemudian ada juga di wilayah Margorejo juga terjadi.
Di wilayah pesisir juga terjadi luapan yang serupa.
Karena memang fenomena ini terjadi setiap tahunnya.
Namun memang masyarakat sekitar menanggapi fenomena ini sebagai fenomena yang kerap terjadi.
Namun karena mereka tidak memahami atau kurang memahami terkait fenomena supermoon.
Menganggap ini sebagai hal yang aneh.
Karena biasanya angin barat itu tidak mengakibatkan adanya banjirop.
Tapi justru pada saat ini mengakibatkan banjir rob.
Selain itu juga kondisi nelayan.
Akibatnya juga mengalami penurunan penghasilan.
Karena air laut juga memang cukup kencang ombaknya, Putri.
Baik, terima kasih Eka Rima dari Surabaya.
Sebelumnya ada Silvano.